Jadi misalkan penyebaran ke paru, penyebaran ke ke mana aja gitu ya, biasanya kemoterapi akan menjadi pilihan utama.
Kemoterapi merupakan bentuk pengobatan menggunakan obat-obatan untuk membunuh atau menghambat pertumbuhan sel kanker.
Jadi kita tetap monitor, tetap waspada.